Badan Penyelenggaraan Jaminan Sosial atau BPJS Kesehatan mengkonfirmasi keputusan pemerintah terkait pembatalan kenaikan iuran peserta mandiri untuk kelas 3.
Sebagaimana dilansir cnnindonesia.com, Kepala Humas BPJS Kesehatan Irfan Humaidi tidak mengetahui hingga kapan penundaan kenaikan iuran.
Menurutnya, beleid pembatalan kenaikan iuran BPJS peserta kelas 3 telah ditandatangani Presiden Joko Widodo.
Sebelumnya Perpres nomor 19 tahun 2016 menyatakan iuran peserta kelas 3 naik menjadi Rp30.000.
Namun atas pembatalan ini iuran peserta dengan pelayanan ruang perawatan kelas 3 tetap sebesar Rp25.500.
Presiden memutuskan untuk dikembalikan, artinya tetap diberlakukan untuk masyarakat, untuk rakyat itu Rp25.500.
Yang kedua, kalau dulu kelas 3, masuk di kelas 3.
Ketika dia sakit, perawatannya di kelas 1 misalnya.
Dulu tidak bisa, karena tidak boleh ada diskriminasi dalam hal itu, maka yang seperti itu yang bersangkutan diperbolehkan di kelas 1.